Warga Kepulauan Karimun Jawa, Jepara, Jawa Tengah ini.
Dikumpulkan di Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang, Jumat malam.
Mereka hendak dipulangkan oleh Bupati Jepara ke daerah asal.
Menggunakan kapal Kelimutu.
Mereka sudah 2 pekan terjebak di Jepara.
Karena tidak ada satupun kapal penyeberangan Jepara Karimunjawa.
Yang berani berangkat akibat terhadang ombak besar di Laut Jawa.
Di antara warga ada Masud Wijayanto, Lurah Kemujan Karimunjawa dan pendukungnya.
Sebagai lurah terpilih, Mas'ud pergi ke Jepara pada 17 Desember lalu.
Untuk dilantik oleh Bupati Jepara.
Gelombang sama anginnya tinggi.
Jadi untuk warga Karimun Jawa yang ada di Jepara.
Tersebar di Jepara semua kan. Tidak ada kapal penyeberangan ke sana.
Cuaca buruk hari Kamis.
Informasi keberangkatan ke Karimunjawa ditunda.
Sampai sekarang, alhamdulillah ini sudah terlaksana ke Karimun Jawa.
Menurut Direktur Utama PT Pelni Tri Andayani,
Kapal Kelimutu sudah terbukti bisa melewati gelombang tinggi.
Meski sampai ke Karimun Jawa dipastikan terlambat.
Lambat iya, karena kan kayak di Laut Jawa itu kan tinggi gelombangnya sampai 6 meter.
Jadi kapal itu terlambat.
Sampai 4-5 jam ke Karimun Jawa karena kan pasti akan mengurangi kecepatan.
Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Muhadjir Effendy yang ikut menghadiri proses pemulangan warga Karimun Jawa.
Berharap perjalanan lancar.
Tidak ada badai yang terlalu berisiko.
Dan sampai di tujuan dengan penuh bahagia.
Menyongsong tahun baru 2000.
Menurut prediksi Kantor Meteorologi.
Maritim Semarang, cuaca buruk di Laut Jawa masih terjadi hingga 3 hari mendatang.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.